Bukti P1.
Bahwa dari perkawinan antara penggugat dan tergugat tersebut.
Telah lahir tiga orang anak, yaitu.
Nicholas Sean lahir di Jakarta pada tanggal 7.
Dalam kutipan akte kelahiran.
Tertanggal 17 Desember

Kepala Suku Dinas Kependudukan dan
Catatan Sipil Kota Madya, Jakarta Utara.
Natania Bernice Zong.
Lahir di Jakarta pada tanggal 10 Juli 2000.
Sebagaimana tertuang dalam kutipan.
akte kelahiran nomor dua tiga ratus lima puluh satu
Garing 2001 tertanggal 3.
Juli 2001 yang diterbitkan.
Oleh Kepala Suku Dinas Kependudukan.
Dan Catatan Sipil Kota Madya, Jakarta Utara.
Lahir di Jakarta pada tanggal
April 2006 sebagaimana tertuang.
Dalam kutipan akta kelahiran.
Garing 2006 garing tertanggal 29.
Yang diterbitkan oleh Kepala Suku Dinas.
Kependudukan dan Catatan Sipil.
Kabupaten Belitung Timur.
Bahwa lahirnya ketiga anak dari perkawinan.
Antara penggugat dan tergugat tersebut.
Merupakan bukti bahwa pada awal mulanya.
Perkawinan antara penggugat dan tergugat.
Berjalan rukun, harmonis, dan berbahagia.
Dalam sebuah rumah tangga yang bahagia.
Bahwa kehidupan perkawinan yang
Rukun, harmonis, dan bahagia tersebut.
Berubah drastis dikarenakan adanya.
Perubahan sikap dari tergugat kepada penggugat.
Sejak tahun 2009.
Yaitu sejak tergugat secara terang-terangan.
Tidak peduli lagi.
Dengan permintaan dari penggugat.
Adapun perubahan sikap tersebut adalah.
Ketika anak yang bernama
Penggugat meminta tergugat tidak pergi.
Namun pada malam hari tergugat tetap bersikeras.
Dan diam-diam tetap ikut.
Paduan suara di daerah Taman Sari.
Yang cukup jauh dari tempat tinggal.
Bersama penggugat dan tergugat di daerah Pluit.
Padahal anak sedang sakit.
Kenapa tetap pergi?
Sejak saat itu penggugat merasa ada yang tidak beres.
Dalam perkawinan penggugat dan tergugat.
Dan kemungkinan besar ada pihak ketiga.
Namun karena penggugat belum mempunyai bukti apa pun.
Sehingga penggugat hanya menegur tergugat saja.
Dan setiap kali konflik menanyakan hal tersebut.
Tergugat selalu beralasan kegiatan gereja.
Untuk menutupi hubungannya dengan pihak ketiga tersebut.

Penggugat hanya meminta agar tergugat bertobat.
Dan berbalik ke keluarga.
Sebab penggugat merasa kecewa dengan sikap tergugat.
Memberitahu penggugat. Ketika penggugat menanyakan hal tersebut melalui.
Tergugat, tergugat menjawab.
Kalau tergugat pergi dengan seorang teman perempuan.
Yang kebetulan dikenal juga oleh penggugat.
Ternyata setelah penggugat menelusurinya.
Tergugat tidak pergi bersama teman perempuannya tersebut.
Tetapi pergi ke kafe dan IKEA dengan orang lain.
yang belakangan diakui tergugat sebagai

Bahwa tergugat pergi bersama seorang good friend-nya.
Yang bernama Julianto Tio alias Ahwa.
Dan baru kembali ke rumah sekitar pukul 22.00 WIB.
Begitu pula ketika suatu hari penggugat pulang lebih awal ke rumah.
Di Pluit dan ternyata tergugat tidak berada di rumah.
Dan mengatakan kalau tergugat pergi ke rumah tetangga.
Namun ternyata setelah dicek oleh anak Nicholas Sin.
Tetangga tersebut tidak ada di rumah.

Kalau itu yang dijemput oleh grup belanja.
Yang bernama Julianto Tio alias Tamba.
Yang dalam kontak handphone tergugat door prize-nya.
Tersebut diberi nama samaran Bunga.
Setelah ada bukti nyata.
Barulah tergugat berjanji kepada penggugat.
Dan anak Nicholas C.
Bahwa tergugat tidak akan berhubungan lagi.
Yang bernama Julianto Tio alias Ahwa.
Dan apabila ada telepon masuk dari temannya tersebut.
Tergugat akan memberitahu penggugat.
Dan anak Nicholas.
Untuk itu kemudian penggugat bersama anak Nicholas ini.
Yang pergi menemui good friends-nya.
Tergugat yang bernama Julianto Tio alias Awa.
Dan meminta agar kalau mau bersahabat dengan tergugat.
Maka penggugat perlu mengetahuinya.
Dan tidak perlu menutupi semuanya.
Ternyata janji tergugat tersebut tidak pernah ditepati oleh tergugat.
Berhubungan dengan First Branch-nya yang bernama Suryanto Tio alias Aqua.
Tersebut baik secara langsung melalui telepon.
Pada tahun 2017 ketika awal pembukaan ditahan di Makobrimob.
Tergugat datang mengunjunginya.
Dan penggugat.
Mengira bahwa ini awal yang baik.
Dan itu berarti tergugat telah bertobat.
Namun ternyata itu hanya anggapan penggugat semata.
Sebab faktanya tergugat tetap berhubungan dengan pilpresnya.
Yang bernama Julianto Tio alias Awar.
Hubungan tersebut berlangsung terus-menerus.
Dan bahkan sering kali tergugat bertemu dengan good friends-nya.
Dengan tanpa memberitahukan kepada penggugat.
Atau bahkan harus dengan cara membohongi penggugat.
Sampai pada puncaknya ketika pada tanggal 22 Desember 2017.
Penggugat mendapatkan banyak bukti. Kalau.
Tergugat tetap berhubungan dengan laki-laki kepribadian tersebut.
Baik secara langsung melalui telepon, WhatsApp maupun video call.
Bahkan untuk mengelabui banyak orang.
Dalam kontak terbuka nomor HP.
Dari Good Friends-nya tersebut tanpa nama.
Dan akhirnya ditulis nama Medan Melang saja.
Mereka berkomunikasi dalam bahasa Hokkien yang tidak dimengerti penggugat.
Ketika penggugat menanyakan semua itu kepada tergugat.
Seperti biasa, tergugat akan selalu berusaha meyakinkan penggugat.
Dan berjanji untuk tidak mengulangi perbuatannya.
Pada saat itu tergugat berjanji untuk tidak akan berhubungan lagi.
Bahkan untuk itu tergugat kemudian datang bersama ibu tergugat.
Dan menemui penggugat di Mako Brimob dan diadakan.
Penggugat dan anak Nicholas Sim, tergugat menelpon good friends-nya.
Yang bernama Julianto Tio alias Aqua tersebut.
Melalui video call dan mengatakan bahwa tergugat tidak akan berhubungan lagi dengannya.
Namun setelah ditelusuri ternyata lagi-lagi janji tersebut hanya sementara.
sebab pada tanggal empat desember dua ribu tujuh belas
Dan tanggal-tanggal selanjutnya tergugat tetap berhubungan dengan laki-laki gepresnya.
Tersebut. Bahkan ada banyak kejadian di mana saat tergugat pergi ke Singapura.
Bertepatan dengan jadwal berangkat dari Good Friends-nya.
Yang bernama Julianto Tio alias Ahwa tersebut.
Dan hanya berbeda pesawat, dan ketika penggugat menanyakan hal tersebut kepada tergugat.
Tergugat justru sering kali mengancam penggugat dengan mengatakan akan menceraikan penggugat.
Bahwa dengan adanya fakta-fakta tersebut.
dimana tergugat meneringkali penggugat dengan mencari penggugat
Mengingkari janjinya sendiri membuat penggugat tidak bisa lagi percaya kepada tergugat.
Ditambah lagi dengan tidak adanya perubahan sikap dari tergugat.
Sebagaimana diuraikan di atas.
Sehingga telah menyebabkan timbulnya perbedaan pendapat yang kemudian diikuti dengan perselisihan dan pertengkaran.
Terus-menerus antara penggugat dan tergugat.
Bahwa penggugat telah melakukan segala macam upaya maksimal untuk merukunkan kembali rumah tangga yang telah retak tersebut.
Dan hanya meminta satu hal agar tergugat berhenti berhubungan dengan laki-laki good friends-nya.
Sampai akhirnya penggugat sudah mencoba untuk rukun kembali dengan menggunakan mediator.
Seorang pendeta, akan tetapi usaha dimaksud tidak pernah berhasil.
Sebab dari tergugat sendiri tidak ada daya upaya untuk hidup rukun dalam rumah tangga.
Padahal selain anak-anak pun juga telah meminta agar tergugat berhenti berhubungan dengan laki-laki good friends-nya.
Dalam kondisi penggugat yang saat ini sedang berada dalam tahanan di Mako Brimob.
Tentu hal yang dibutuhkan oleh permukaan adalah.
Dukungan moral dari tergugat selaku.

Dari penggugat. Namun dengan
namun dengan perguruan tergugat yang justru lebih memilih untuk
Berhubungan dengan laki-laki Gibran.
Dan tidak menghiraukan permintaan penggugat.
Serta permintaan anak-anak membuat penggugat semakin merasa tidak dapat lagi membina.
Serta mewujudkan yang bahagia dan kekal bersama tergugat berdasarkan ketuhanan yang Maha Esa.
sesuai undang undang nomor satu tahun seribu sembilan ratus tujuh puluh empat tentang perkahwinan
4 tentang perkawinan. Dengan demikian gugatan perceraian ini.
dan merupakan satu satunya jalan yang berjalan dengan baik
Terakhir yang ditempuh oleh penggugat.
Bahwa perselisihan dan pertengkaran yang terus-menerus.
Dan dengan berbagai permasalahan tersebut.
Juga telah menyebabkan hubungan antara penggugat dan tergugat selaku suami istri.
Dalam perkawinan menjadi gagal.
Dan bahkan tidak ada harapan lagi akan hidup rukun dalam rumah tangga.

Karena penggugat masih mempunyai usaha sendiri dan penghasilan tetap, dan penggugat adalah bapak yang bertanggung jawab serta mempunyai kasih sayang, dan setelah menjalankan masa tahanan di Mako Brimob.
Penggugat akan selalu menyediakan waktu yang cukup untuk membesarkan anak-anak tersebut. Permohonan ini juga didasarkan pada pertimbangan penggugat untuk
Perkembangan psikologis dari anak-anak tersebut yang sejalan dengan keputusan Mahkamah Agung tentang perwalian anak yang telah menjadi yurisprudensi, di mana kepentingan si anak.
karena perhubungan antara penggugat dan perkeluarannya
Mahkamah Agung nomor 906 K-SIP-1973. Akan tetapi, kewajiban membesarkan, mendidik, dan memberikan penghidupan yang layak adalah tanggung jawab penggugat dan tergugat sebagai kedua orang tuanya sampai anak tersebut.
Berdasarkan hal tersebut di atas, maka dengan ini penggugat mohon.
dan juga tergantung pada perkembangan yang terjadi
2 garing 1 Romawi garing 1997 tertanggal 17 Desember 97.

Perintahkan Justa Pengadilan Negeri Jakarta Utara untuk menyerahkan salinan putusan perceraian dimaksud kepada Kantor Dinas Kependudukan dan Catatan Sipil Provinsi DKI Jakarta untuk mencatatkan dalam register perceraian dan memberikan akta perceraian tersebut kepada penggugat dan tergugat. Apabila majelis hakim berpendapat lain, mohon putusan yang seadil.
Adilnya. Menimbang bahwa pada hari persidangan yang telah
Tentukan penggugat datang menghadap kuasanya masing-masing bernama Vivi Leli Indra SH LLM dan Joselina Agatha Syukur SHMH, advokat.
Dan konsultan hukum pada law firm Vivi Leti Indra dan Partners berkantor pusat di Jalan Bendungan Hilir 4 nomor 15 Jakarta Pusat 10210. Berdasarkan surat kuasa khusus tanggal 4 Januari 2018, sedangkan tergugat tidak.
Atau menyuruh orang lain untuk datang menghadap sebagai kuasanya, meskipun telah dipanggil dengan patut dan sah berdasarkan relaas panggilan sidang masing-masing tertanggal 11 Januari 2018 dan tertanggal 31 Januari 2018. Dan tergugat melalui kuasa penggugat menyampaikan surat masing-masing tertanggal 29 Januari 2018 dan tertanggal 6 Februari 2018 perihal pernyataan penyerahan gugatan kepada kepada majelis hakim. Menimbang bahwa oleh karena tergugat tidak pernah hadir meskipun telah dipanggil dengan patut dan sah sebanyak dua kali, maka prosedur mediasi tidak dapat dilaksanakan. Kemudian pemeriksaan perkara dilanjutkan tanpa hadirnya tergugat, lalu pemeriksaan perkara diawali dengan pembacaan surat gugatan penggugat yang isinya tetap dipertahankan oleh penggugat. Menimbang bahwa untuk membacakan dalil-dalil gugatannya, penggugat telah mengajukan bukti-bukti surat, yaitu bukti surat bertanda P1 sampai dengan P13. Semua bukti surat yang diajukan oleh penggugat tersebut telah bermeterai cukup dan telah pula dicocokkan dengan yang aslinya. Ternyata bukti P1 sampai dengan P5 adalah fotokopi sesuai dengan aslinya. Bukti P6 dan bukti sampai dengan bukti P6, bukti P10, P12, dan bukti P13 adalah print out asli. Bukti P7 dan bukti P8 adalah asli. Bukti P9 adalah print out kontak HP. Bukti P11 adalah print out foto dari HP. Menimbang bahwa selain mengajukan bukti-bukti surat, penggugat juga mengajukan saksi-saksi, yaitu sebagai berikut. Saksi Rini, Saksi Nathaniel T. Ompusunggu, Saksi Jong Tiju. Keterangan saksi tersebut diberikan di bawah sumpah dan keterangan selengkapnya sebagaimana yang tercantum dalam berita
permohonan ini juga didasarkan pada pertimbangan penggugat untuk perkembangan psikologis dari anak anak tersebut yang sejalan dengan keputusan makam agung tentang perwalian anak yang telah menjadi ilustrasi
di mana kepentingan si anaklah yang harus dipergunakan selaku patokan untuk menentukan siapa dari orang tuanya yang dipergunakan
Pemeriksaan perkara a quo tetap diperiksa dan diadili dengan tanpa hadirnya tergugat. Menimbang bahwa sebelum majelis hakim mempertimbangkan dalil-dalil yang telah diutarakan oleh penggugat dalam gugatannya, terlebih dahulu akan dipertimbangkan apakah gugatan penggugat bertentangan dengan hukum, ketertiban umum, dan kesusilaan atau tidak, mengingat gugatan penggugat diperiksa dan diadili dengan tanpa hadirnya tergugat. Menimbang bahwa setelah mencermati gugatan penggugat,
pertama penggugat akan menerjakan waktu yang cukup untuk menerjakan si anak anak tersebut yang telah menjadi ilustrasi
Perceraian tidak menyimpang dari syarat-syarat perceraian yang telah diatur dalam Undang-Undang Nomor 1 Tahun 74 juncto PP Nomor 9 Tahun 75. Dengan demikian gugatan penggugat diperkenankan oleh hukum dan tidak bertentangan dengan hukum, ketertiban dan kesusilaan. Oleh karenanya gugatan penggugat dapat diterima dan diperiksa untuk diperiksa dan diadili. Menimbang bahwa penggugat dalam gugatannya tertanggal 5 Januari 2018 yang telah didaftar di Kepaniteraan Pengadilan Negeri Jakarta Utara pada tanggal 5 Januari 2018 dengan register nomor 10 PDTG.
pertama penggugat akan menerjakan waktu yang cukup untuk menerjakan si anak anak tersebut yang telah menjadi ilustrasi
pertama penggugat akan menerjakan waktu yang cukup untuk menerjakan si anak anak tersebut yang telah menjadi ilustrasi
Perbuatan tergugat yang telah berselingkuh dengan laki-laki yang disebut oleh tergugat sebagai good friend. Bahwa dalam mengatasi perselisihan dalam rumah tangganya, penggugat sudah sering mengingatkan tergugat dan bahkan sudah meminta seorang pendeta untuk menasihati tergugat, namun hal yang telah diupayakan oleh penggugat tidak.
Pernah berhasil. Menimbang bahwa tergugat meskipun tidak pernah menghadiri persidangan baik menghadap sendiri maupun menyuruh wakilnya yang sah, namun tergugat menitipkan surat melalui kuasa penggugat yang telah dilampiri kopi dan asli KTP.
Tergugat yang pada pokoknya menyatakan menyerahkan sepenuhnya kepada majelis hakim yang memeriksa dan memutus perkara aku. Menimbang bahwa surat tergugat tersebut dinilai oleh majelis hakim sebagai bentuk jawaban dari tergugat yang telah dikirimkan kepada majelis hakim dengan melalui kuasa.
pertama penggugat akan menerjakan waktu yang cukup untuk menerjakan si anak anak tersebut yang telah menjadi ilustrasi
pertama penggugat akan menerjakan waktu yang cukup untuk menerjakan si anak anak tersebut yang telah menjadi ilustrasi
Pertama, berdasarkan pasal 2 ayat 1 dan ayat 2 Undang-Undang Nomor 1 Tahun 74 telah ditentukan bahwa ayat 1, perkawinan adalah sah apabila dilakukan menurut hukum masing-masing agamanya dan kepercayaannya. Ayat 2, tiap-tiap perkawinan dicatat menurut peraturan perundang-undangan yang berlaku. Dari ketentuan tersebut sudah sangat jelas perkawinan dapat dikatakan sah menurut hukum harus memenuhi dua persyaratan formal, yaitu pertama, perbuatan perkawinan tersebut harus dilangsungkan menurut cara agama dan kepercayaannya. Hal ini mengandung arti bahwa
Perbuatan hukum dalam melakukan perkawinan harus dilakukan menurut tata cara agama dan kepercayaannya. Inkasu harus dilakukan menurut tata cara agama Kristen, yaitu dilakukan di hadapan pendeta untuk diberikan pemberkatan oleh seorang pendeta, dan setelah dilakukan perkawinan menurut tata cara agamanya, selanjutnya perkawinan tersebut harus dicatatkan pada kantor pencatatan perkawinan inkasu pada
Kantor Dinas Kependudukan dan Catatan Sipil. Menimbang berdasarkan keterangan saksi dan surat-surat bukti yang telah diajukan oleh penggugat di depan persidangan, yaitu saksi Rini menerangkan bahwa antara penggugat dengan tergugat telah melangsungkan pernikahan pada tanggal 6.
September 1997 secara agama Kristen dan dilangsungkan di Gereja Jalan Mangga Besar, Jakarta. Pernikahan secara agama Kristen ini diperkuat oleh keterangan saksi Jung Tik Ju, seorang pendeta dan gembala sidang di GKRI Petra di Pecenongan. Menimbang bahwa dari keterangan dua orang saksi yang saling bersesuaian tersebut dapat diperoleh fakta hukum bahwa
Benar antara penggugat dengan tergugat telah menikah secara agama Kristen pada tanggal 6 September 1997. Dengan demikian syarat sahnya perkawinan sebagaimana dimaksud dalam pasal 2 ayat 1 Undang-Undang Nomor 1 Tahun 74 telah terpenuhi, sehingga sudah dapat dinilai.
Pernikahan antara penggugat dengan tergugat secara agama dinyatakan sah. Menimbang bahwa perkawinan yang telah dinilai sah menurut agamanya mempunyai akibat hukum bagi kedua belah pihak yang melakukan perbuatan hukum perkawinan, maka perkawinan tersebut harus dicatatkan pada kantor pencatat perkawinan inkasu kantor Dinas Kependudukan dan Catatan Sipil di Jakarta. Menimbang bahwa berdasarkan bukti surat bertanda P1, yaitu
pertama penggugat akan menerjakan waktu yang cukup untuk menerjakan si anak anak tersebut yang telah menjadi ilustrasi
Bukti yang mempunyai kekuatan pembuktian sempurna. Dalam hal ini tidak ada bantahan terhadap bukti bertanda P1 ini. Dengan demikian fakta hukum yang terkandung dalam bukti bertanda P1 haruslah dinilai suatu kebenaran yang sempurna. Menimbang bahwa berdasarkan uraian pertimbangan tersebut di atas, menurut hemat majelis hakim, secara hukum pernikahan antara penggugat dengan tergugat adalah sudah memenuhi syarat sebagaimana yang telah ditentukan dalam pasal 2 ayat 2 Undang-Undang Nomor 1 Tahun 1974. Oleh karena itu,
Pernikahan antara penggugat dengan tergugat haruslah dinilai sah menurut agama Kristen dan sah menurut hukum. Menimbang bahwa berdasarkan uraian pertimbangan tersebut di atas, maka permasalahan pertama telah terjawab. Selanjutnya akan dipertimbangkan permasalahan kedua, yaitu sebagaimana terurai di bawah ini. Menimbang bahwa pasal 39 ayat 2 Undang-Undang Nomor 1 Tahun 74 tentang Perkawinan telah ditegaskan bahwa untuk melangsungkan perceraian harus ada cukup alasan bahwa antara suami
Istri itu tidak akan dapat hidup rukun sebagai suami istri. Alasan untuk mengajukan perceraian telah ditentukan secara limitatif dalam pasal 19 Peraturan Pemerintah Nomor 9 Tahun 75 tentang pelaksanaan Undang-Undang Nomor 1 Tahun 74 tentang perkawinan, yaitu pertama, salah satu pihak berbuat zina atau menjadi pemabuk, pemadat, penjudi, dan lain sebagainya yang sukar disembuhkan. Kedua, salah satu pihak meninggalkan pihak lain selama 2 tahun berturut-turut tanpa izin.
Pihak lain dan tanpa alasan yang sah atau karena hal lain di luar kemampuannya. Ketiga, salah satu pihak mendapat hukuman penjara 5 tahun atau hukuman yang lebih berat setelah perkawinan berlangsung. Keempat, salah satu pihak melakukan kekejaman atau penganiayaan berat yang membahayakan pihak lain. Kelima, salah satu pihak
Terdapat cacat badan atau penyakit dengan akibat tidak dapat menjalankan kewajibannya sebagai suami atau istri. Keenam, antara suami dan istri terus-menerus terjadi perselisihan dan pertengkaran dan tidak ada harapan akan hidup rukun lagi dalam rumah tangga. Menimbang bahwa yang menjadi dasar alasan
Penggugat mengajukan gugatan cerai aku adalah karena kehidupan rumah tangga antara penggugat dengan tergugat sudah tidak harmonis lagi dan sering terjadi percekcokan dan perselisihan dikarenakan tergugat berselingkuh dengan seorang laki-laki lain dan telah diberi.
Peringatan oleh penggugat, akan tetapi tergugat tetap menjalani perselingkuhan tersebut. Menimbang bahwa untuk membuktikan dalil tersebut di atas, penggugat telah mengajukan alat bukti di depan persidangan, yaitu bukti saksi maupun bukti surat bertanda P1 sampai dengan P13, yang mana bukti surat tersebut telah diberi materai yang cukup sehingga dapat diterima sebagai alat bukti dalam perkara a quo serta dapat
Pertimbangkan untuk membuktikan dalil penggugat tersebut di atas. Menimbang bahwa dari bukti surat bertanda P6 sampai dengan P12, yaitu print out percakapan antara tergugat dengan seorang laki-laki bernama Yulianto Tio alias Ahwa. Bukti-bukti surat tersebut menunjukkan adanya percakapan antara tergugat dengan seorang laki-laki bernama Yulianto Tio alias Ahwa, yang mana dari materi
Percakapan tersebut dapat dinilai adanya hubungan yang dekat antara tergugat dengan Yulianto Tio alias Ahwa dan bahkan cenderung merupakan hubungan yang melebihi hubungan pertemanan biasa, bahkan sudah dapat dikatakan merupakan hubungan istimewa, dapat pula dikatakan sebagai hubungan asmara atau pacaran. Tergugat sebagai seorang istri dari penggugat telah menjalin hubungan dengan laki-laki lain dalam kapasitas hubungan pacaran. Jelas hal
pertama penggugat akan menerjakan waktu yang cukup untuk menerjakan si anak anak tersebut yang telah menjadi ilustrasi
pertama penggugat akan menerjakan waktu yang cukup untuk menerjakan si anak anak tersebut yang telah menjadi ilustrasi
pertama penggugat akan menerjakan waktu yang cukup untuk menerjakan si anak anak tersebut yang telah menjadi ilustrasi
Terbukti adanya perselingkuhan antara tergugat dengan seorang laki-laki bernama Yulianto Tio alias Ahwa dan perselingkuhan ini diketahui oleh penggugat, maka adalah logis apabila kehidupan rumah tangga antara penggugat dengan tergugat menjadi goncang, dan logis apabila antara penggugat dengan tergugat sering terjadi percekcokan yang dipicu oleh perselingkuhan antara tergugat dengan Yulianto Tio alias Ahwa. Menimbang bahwa dari uraian pertimbangan tersebut di atas, maka tujuan perkawinan sebagai
pertama penggugat akan menerjakan waktu yang cukup untuk menerjakan si anak anak tersebut yang telah menjadi ilustrasi
Perkawinan dan penggugat menghendaki adanya perceraian dengan tergugat, maka majelis hakim berkesimpulan perkawinan antara penggugat dengan tergugat yang telah dilakukan dengan menggunakan cara agama Kristen pada tanggal 6 September 1997 yang telah dicatatkan pula pada kantor Dinas Kependudukan dan Catatan Sipil.
Sipil dengan kutipan akta perkawinan nomor 3279/1 Romawi garing 1997 tanggal 17 November 1997 patut menurut hukum untuk dinyatakan putus karena perceraian dengan segala akibat hukumnya. Menimbang bahwa berdasarkan uraian pertimbangan tersebut di atas, maka permasalahan kedua telah terjawab pula. Dengan demikian, petitum nomor 2 dari
Gugatan penggugat sudah sepatutnya menurut hukum untuk dikabulkan. Menimbang bahwa selanjutnya akan dipertimbangkan akibat perkawinan terhadap keberadaan dua orang anak penggugat dan tergugat yang masih kecil atau di bawah umur, yaitu sebagaimana yang terurai di bawah ini.
Berdasarkan ketentuan pasal 41 huruf A Undang-Undang Nomor 1 Tahun 74 tentang Perkawinan, ditegaskan bahwa baik ibu atau bapak tetap berkewajiban memelihara dan mendidik anak-anaknya semata-mata berdasarkan kepentingan anak. Bila mana ada perselisihan mengenai
pertama penggugat akan menerjakan waktu yang cukup untuk menerjakan si anak anak tersebut yang telah menjadi ilustrasi
Dalam perkara aku, penggugat dalam petitum gugatannya nomor 3 telah menuntut agar hak asuh terhadap kedua anaknya yang masih kecil, yaitu anak bernama Natania Bernisong dan Daud Albender Purnama, diberikan kepada penggugat. Menimbang terhadap perselisihan hak asuh sebagaimana diminta oleh penggugat dalam petitum nomor 3 dari gugatan penggugat.
pertama penggugat akan menerjakan waktu yang cukup untuk menerjakan si anak anak tersebut yang telah menjadi ilustrasi
Fakta hukum bahwa benar anak bernama Natania Bernisong belum genap berusia 17 tahun dan anak Daud Albener Purnama belum genap berusia 12 tahun. Dengan demikian, kedua anak tersebut menurut hukum dapat dikategorikan sebagai anak yang masih kecil atau belum dewasa. Menimbang bahwa oleh karena kedua anak tersebut masih kecil atau belum dewasa, secara psikologis masih sangat membutuhkan kasih sayang dari kedua orang tuanya, dan oleh karena kedua orang tuanya akan bercerai, sedangkan hak asuh di
Dipermasalahkan oleh penggugat, maka secara hukum haruslah ditentukan siapa yang berhak untuk mengasuh dalam hal membina dan mendidik kedua anak tersebut. Menimbang bahwa seharusnya anak yang masih kecil sangat membutuhkan kasih.
Sayang seorang ibu dalam hal pembinaan dan pendidikannya. Dengan demikian sangat penting untuk mendekatkan anak yang masih kecil tersebut dengan ibunya. Namun dalam perkara aku, tergugat selaku ibu kandung dari kedua anak yang masih kecil.
pertama penggugat akan menerjakan waktu yang cukup untuk menerjakan si anak anak tersebut yang telah menjadi ilustrasi
pertama penggugat akan menerjakan waktu yang cukup untuk menerjakan si anak anak tersebut yang telah menjadi ilustrasi
pertama penggugat akan menerjakan waktu yang cukup untuk menerjakan si anak anak tersebut yang telah menjadi ilustrasi
Tanpa syarat apa pun juga. Menimbang bahwa berdasarkan uraian pertimbangan tersebut di atas, maka sudah sepatutnya menurut hukum petitum nomor 3 dari gugatan penggugat untuk dikabulkan. Menimbang bahwa oleh karena perkawinan antara penggugat dengan tergugat telah dilakukan secara agama Kristen di
pertama penggugat akan menerjakan waktu yang cukup untuk menerjakan si anak anak tersebut yang telah menjadi ilustrasi
pertama penggugat akan menerjakan waktu yang cukup untuk menerjakan si anak anak tersebut yang telah menjadi ilustrasi
Jakarta Utara untuk mengirimkan salinan resmi dari putusan gugatan a quo yang sudah berkekuatan hukum tetap kepada kantor Dinas Kependudukan dan Catatan Sipil Provinsi DKI Jakarta. Dengan demikian, petitum
4 dari gugatan penggugat patut menurut hukum untuk dikabulkan pula. Menimbang bahwa oleh karena seluruh petitum dari gugatan penggugat dikabulkan, maka penggugat berada pada pihak yang menang dan tergugat berada pada pihak yang kalah, maka menurut hukum tergugat haruslah dihukum untuk membayar segala biaya yang timbul.
Perkara a quo. Mengingat pasal 125 HIR Undang-Undang Nomor 1 Tahun 74 tentang perkawinan juncto Peraturan Pemerintah Nomor 9 Tahun 75 dan peraturan perundang lain yang berkaitan. Mengadili, satu, menyatakan tergugat tidak pernah hadir meskipun telah dipanggil secara sah dan patut. Dua, mengabulkan gugatan penggugat secara keseluruhan dengan verstek.
Perkawinan antara penggugat dan tergugat berdasarkan kutipan akta perkawinan nomor 3279 garis miring 1 Romawi garis miring 1997 tertanggal 17 Desember 1997 putus karena perceraian dengan segala akibat hukumnya. 4. Menyatakan penggugat sebagai orang tua yang mempunyai hak asuh untuk memelihara serta mendidik anak yang masih
Di bawah umur, yaitu Natania Bernaisong dan Daud Albener Purnama selaku wali bapak. Memerintahkan Panitera Pengadilan Negeri Jakarta Utara untuk menyerahkan salinan putusan perceraian dimaksud kepada kantor Dinas Kependudukan dan Catatan Sipil Provinsi.
pertama penggugat akan menerjakan waktu yang cukup untuk menerjakan si anak anak tersebut yang telah menjadi ilustrasi
Senin tanggal 2 April 2018 oleh kami, Sutaji Sarjana Hukum Magister Hukum selaku Ketua Majelis, Ronald Sanopribia SHMH dan Taufan Mandala SHM Hum masing-masing sebagai hakim anggota. Putusan mana pada hari Rabu tanggal 4 April 2018 diucapkan dalam persidangan yang terbuka untuk umum oleh Hakim Ketua Majelis tersebut, didampingi oleh para hakim anggota, dibantu oleh Doli Siregar SH Panitera Pengganti pada Pengadilan Negeri tersebut, serta dihadiri oleh kuasa hukum.
Penggugat tanpa dihadiri oleh tergugat. Jadi itu kuasa penggugat, dan selanjutnya diperintahkan kepada panitera pengganti untuk segera memberitahukan bunyi putusan ini kepada pihak tergugat. Maka dengan telah dibacakan bunyi putusan ini, kewajiban
Majelis hakim untuk memeriksa perkara ini cukup. Dengan demikian dipersilahkan kepada para pihak yang merasa tidak puas terhadap keputusan ini untuk mengambil langkah-langkah hukum yang sesuai aturannya. Oke. Dengan demikian maka sidang ditutup. Akhirnya memutuskan gugatan cerai. Kalau udah mau.